Sudah ada yang melakukan tes event beberapa cabang olahraga.
Ada yang kontingen yang bahkan sudah duluan.
Hari ini sudah ada yang masuk ke sana.
Papua sudah siap dan PON ini bagi masyarakat Papua ini adalah kebanggaan.